Kita beralih ke berita kampanye Pilgub Jawa Timur.
Kota Malang masih menjadi tujuan kampanye bagi kedua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Di depan sejumlah pedagang, Khofifah berjanji tidak akan menggusur pasar tradisional.
Sementara Puti Guntur Soekarno menerima keris pusaka dari para loyalis Bung Karno.
Kampanye Khofifah Indar Parawansa Kamis pagi menyasar pedagang pasar Subuh Kebalen, Kota Malang.
Pasar Subuh Kebalen merupakan pasar yang hanya buka pukul 3 dini hari hingga jam 8 pagi.
Dalam kampanye kali ini, Khofifah mengeluarkan janji politik tak akan menggusur keberadaan pasar tradisional.
Pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten kota di mana pun ini akan memberikan ruang bagi pertumbuhan.
Usaha mikro, usaha kecil, usaha menengah di pasar-pasar tradisional.
Sementara itu, Putih Guntur Soekarno Kamis siang menemui relawan nasionalis loyalis Bung Karno.
Dalam pertemuan ini, Putih mendapat hadiah keris pusaka dari para relawan.
Dengan pemberian ini, mereka berharap Putih mampu mengembalikan kejayaan seperti yang dilakukan oleh Bung Karno dulu.
Mendapatkan masukan adalah bagaimana.
Menyeimbangkan harga panen sehingga tidak pada saat panen tidak menjadi jatuh.
Dan juga bagaimana peran pemerintah untuk berada di dalam usaha menyeimbangkan harga tersebut.
Selain Kota Malang, Kofifa juga melakukan pertemuan dengan masyarakat di Kota Batu.
Sementara Putih telah melakukan pertemuan dengan masyarakat di Kota Malang selama 4 hari berturut-turut.